Sebelumnya kapasitas angkut kereta reguler Bandara YIA adalah 7.700 orang dalam sehari.
Dengan ditambah YIA Express, maka kapasitas angkut menjadi 10.100 penumpang dalam sehari.
YIA Express ini ada 12 trip perjalanan.
Di perjalanan.
Dan karena ekspres tidak berhenti di stasiun Wates.
Jadi langsung waktu tempuhnya hanya 35.
Baik dari Jogja maupun dari bandara.
Harapannya bisa menambah kapasitas angkut menjelang angkutan Lebaran nanti.
Jadi yang sebelumnya ini kapasitas angkutnya sudah di angka 7.700-an.
Sekarang ditambah dengan 2.400.
Dengan tiket Rp50.000, kereta ini menyediakan 12 trip sehari rute Stasiun Tugu.
YIA pulang pergi dari mulai pukul 5 pagi hingga pukul 16.55 waktu Indonesia Barat.
Sejumlah penumpang yang mulai melakukan perjalanan mudik menyambut baik diluncurkan kereta YIA Express ini.
Mudah-mudahan dengan adanya kereta api ekspres ini.
Bisa berjalan terus untuk memfasilitasi masyarakat.
Yang untuk dari tujuan Kota Jogja menuju ke bandara.
Alhamdulillah mungkin kecepatannya lebih cepat ya, 39 menit kita nyampe.
Dibanding yang kereta yang sebelumnya.
Kan 1 jam lebih.
Peluncuran kereta ini sekaligus merespon banyaknya keluhan calon pengguna kereta bandara YIA.
yang sering kesulitan membeli tiket kereta bandara YIA.
Terutama bagi penumpang yang mendadak harus melakukan perjalanan dengan pesawat terbang atau go show.
Wahyu Juniawan, Daerah Istimewa Yogyakarta.